Penularan COVID-19 jelang kepulangan 100.000 anggota jemaah haji Indonesia ke tanah air. Mulai dari proses
Penjemputan hingga persiapan lokasi isolasi di sejumlah daerah disiapkan. Selain informasi tadi, kami masih akan hadirkan sejumlah informasi lain dari tanah air maupun mancanegara. Saya Mayfri Syari, Anda menyaksikan CNN Indonesia Newsroom. Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Uno mengatakan
Biaya kunjungan berwisata ke Taman Nasional Komodo yang dipatok sebesar Rp3.750.000 per orang.
Akan menarik banyak wisatawan yang menghargai upaya konservasi.
Dalam keterangan pers yang digelar di Gedung Sapta Pesona,
Kementerian Pariwisata Jakarta Pusat pada Senin petang.
Badan Pariwisata. Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Uno.
Mengatakan bahwa biaya tersebut berlaku di Pulau Komodo, Pulau Padar,
Dan beberapa kawasan perairan sekitarnya. Para narasumber di sini.
Meskipun baru sebatas rencana, namun Sandi meyakini kebijakan ini akan menarik.
Banyak wisatawan yang menghargai upaya konservasi. Secara singkat.
Dengan harga tiket sebesar ini, maka dapat dilakukan pembatasan kunjungan wisatawan.
Ke Pulau Komodo dan Pulau Padar sebanyak 200 ribu orang per tahun.
Pemerintah Provinsi NTT warisan dan berkat. Sebelumnya, jumlah wisatawan bisa mencapai 300.000 sampai 400.000 orang per tahun.
Jumlah wisatawan yang terlalu banyak dinilai banyak berdampak negatif terhadap ekosistem di kawasan tersebut.
Ini merupakan satu kebulatan tekad dari Kemenparekraf bersama dengan Pemprov NTT.
sikiu balai taman nasional komodo untuk terus melakukan upaya upaya terbaik untuk memperbaiki kegiatan komodinya

Untuk terus melakukan upaya-upaya terbaik dalam solusi pengembangan pariwisata dan konservasi di kawasan Taman Nasional Komodo.